Nah, pagi-pagi akhir pekan sudah jam segini, kayaknya sudah mulai siap-siap bisa kali ya untuk mencari referensi untuk sarapan.
Bisa, ini salah satunya juga ada menu lontong sayur, mungkin sudah sering ya kita jumpai di mana-mana ada.
Tapi bagaimana kalau dengan lontong sayur yang menggunakan lontong jumbo sepanjang 2 meter?
Wah, ini gimana ya? Bener, ngabisinnya pusing juga ya ternyata ini.
Nah, kalau itu yang jumbo, ini kebalikannya nih Bram. Ada namanya tumpeng mini yang lengkap dengan 7 lauk khasnya.
Ya, ini jumbo versus mini. Gimana ya kira-kira? Kita lihat bersama informasinya.
Aduh, saya lapar banget nih, bahkan perutnya udah bunyi. Tapi tadi mudah-mudahan nggak kedengeran ya.
Ini lagi mau makan.
Yang gede banget, kabarnya di sini ada lontong yang panjangnya sampai 2 meter.
Saya sih penasaran mau lihat seperti apa. Yuk kita lihat ya.
Baru kali ini ya nemuin lontong super jumbo, panjangnya sampai 2 meter.
Biasanya panjang lontong gak lebih dari 20 cm.
Lontong jumbo ini sudah jadi ciri khas lontong buatan keluarga Kang Asep yang sudah berjualan dari awal

Kang, ini lontongnya panjang banget, hampir 2 meter ya.
Nah, ini kalau cara bikinnya gimana sih? Saya penasaran banget ya.
Cara bikinnya pertama kita di berasnya tuh ditumbuk dulu.
Oh. Tumbuk dulu tuh Ciberang.
Terus kita ditumbuk yang halus.
Udah ditumbuk yang halus.
Gelar daun kita.
Diiniin si berasnya tuh, dikedaunin.
Ini udah harus rapi ah.
Makin ini tebel banget ya.
Tebel banget si daunnya nih.
Untuk membuat lontong sepanjang 2 meter ini dibutuhkan 4 liter beras.
Kalau racikan lontong sayurnya sih memang tidak berbeda dengan lontong sayur yang lain.
Lontongnya udah pasti dipotong.
Gak mungkin kan makan segede ini?
Nah, ini lihat nih.
lontongnya gede banget ya
Ini walaupun besar, tapi matangnya sempurna.
Ketika dipotong juga.
Masuk mulut juga ketika digigit langsung meleleh.
Dan ini yang cukup menarik di sini adalah sayur labu siamnya.
Benar-benar gurih dan lembut.
Aroma dari serehnya juga berasa banget.
dan salah satu ciri khas dari lontong sayur asli garut ini adalah sayur yang sangat
bahan lontongnya juga sangat lembut
Adalah pencampuran rasa yang beragam.
Ada pedas dari sambalnya, gurih dari sayurannya.
Ditambah juga manis dari semur tahunya.
Ini ketika masuk di mulut tuh mantap banget.
Yang jumbo sudah masuk perut, sekarang ada yang mini nih.
Bakal masuk perut juga.
Nah, kalau tumpeng biasanya identik dengan ukuran besarnya.
Yang ini nih tumpeng mini. Dikutip dari laman cnnindonesia.com, keberadaan tumpeng di Indonesia sudah ditemukan sejak masuknya agama Hindu dari India di
Menjadi alasan tumpeng berbentuk kerucut seperti Gunung Mahameru. Nah, beginilah tampilan dari tumpeng mini.
Jadi ini ukurannya memang kecil dibandingkan dengan tumpeng pada ukuran aslinya.
Kalau tumpeng besar kan memang dimakan pada saat acara khusus.
Tapi kalau tumpeng mini bisa dimakan kapan aja.
Ini mirip banget dengan tumpeng yang ukuran besar begitu.
Karena dilengkapi dengan 7 macam lauk.
kalau saya sih lihat ini sudah langsung lapar
Penasaran pengen langsung cobain yuk.
Dari beragam lauk, tumpeng ini memiliki rasa yang beragam.
Rasa gurih dari nasi bercampur dengan ayam goreng yang juga gurih.
Abon sapi menambah rasa manis.
Serta kentang balado menambah rasa pedas dari sajian ini.
Tapi pada penasaran gak sih?
Kenapa ada orang yang bisa makan dalam versi jumbo?
Dan ada juga yang cuma bisa makan dalam versi mini atau sedikit.
Ternyata banyak faktor yang memengaruhi porsi dan kebiasaan makan seseorang loh.
Jadi kebutuhan orang-orang itu.
Misalkan seseorang itu kebutuhan hariannya itu tergantung dari.
Yang pertama adalah usianya.
Jadi usia muda dan usia tua itu pasti tentu saja kebutuhannya berbeda.
Yang kedua adalah juga jadi suami.
Pasti laki-laki dan perempuan pasti berbeda kan untuk jumlah kebutuhannya.
Anda termasuk yang mana nih?
Penggemar porsi jumbo, porsi mini, atau ya yang tengah-tengah aja.
Yang penting sih jangan sampai buang-buang makanan ya.
Reza Helmi, Yoga Aris Pratama, Jakarta.